Rayaka dan kereta. Ada arti penting dari kereta api.
Yang melaju di hadapan Rayaka Agastia Wibowo.
Demikian juga dengan langkah-langkah kecilnya.
Menuju stasiun kereta api Yogyakarta.
Pahatan memori Rayaka tentang kereta api.
Membuahkan banyak lukisan.
Yang 20 di antaranya terpampang di pintu timur Stasiun Tugu Yogyakarta.
Pameran mini ini bertajuk Dunia Kereta Api Rayaka.
Sejak kecil emang suka gambar.
Kenapa yang dipilih kereta?
Karena kalau kita bentuknya kan beda sama juga beda dari yang lain.
Bentuknya, warnanya beda.
Pembuatannya juga beda tempatnya.
Pameran mini ini terbilang istimewa.
Karena Rayaka adalah anak berkebutuhan khusus.
Kurator pameran Lili Elserisa.
Menyusun lukisan berdasarkan perjalanan kemampuan Rayaka dalam melukis.
Mulai dari bentuk dua dimensi,
Hingga berperspektif tiga dimensi.
Dosen Institut Seni Indonesia Yogyakarta.
Yang baru pertama kali mengurasi karya seniman berkebutuhan khusus ini.
Punya catatan penting tentang karya Rayaka.
Nah, keunikannya dari Rayaka ini,
Meskipun dia juga sudah memiliki kehendak untuk memilih warna-warna tertentu yang berbicara.
Atau kalau dalam bahasa yang saya pilih adalah fluorescent.
Atau warna-warna seperti lampu gitu.
Tapi dia di dalam menggambar loko atau lokomotif itu.
Dia tetap mengusahakan warnanya itu sama atau persis dengan lokomotif yang dia lihat.
Sejak kecil, Rayaka memang gemar coret-coret di kertas dengan krayon di tangan mungilnya.
Untuk mengasah kemampuan hingga mencapai prestasi seperti saat ini.
Rayaka tekun berlatih menggambar.
Latihan menggambarnya tentu harus dengan suasana kereta api.
Salah satunya dilakukan di lokasi yang bersebelahan langsung dengan rel.
Sehingga Rayaka bisa melihat langsung kereta api yang melintas saat menggambar.
Pendukung terbesar Rayaka tentu saja adalah ibunya, Sri Utami.
Perjalanannya membawa Rayaka hingga berusia 16 tahun ini bukanlah hal mudah.
Ia bahkan sempat merasa menghalangi Rayaka ketika mencoba memaksakan kemampuan anaknya.
Sama seperti anak-anak lain seusianya.
Namun, kini Utami mendukung penuh bakat spesial Rayaka sebagai bekal masa depannya.

Saya nggak pernah tahu saya waktunya panjang apa enggak. Jadi saya harus lakukan apa yang saya bisa lakukan sekarang.
Karena nggak pernah tahu gitu.
Ibunya ini bisa jagain dia sampai kapan?
Dan dia harus punya satu jejak yang kuat nanti untuk masa depan dia.
Dan nggak nyangka sekarang saya sama dia ada di sini.
Sejak 6 tahun lalu, Utami mengajak Rayaka untuk konsultasi dengan psikolog Indria Laksmi Gamayanti.
Pendiri Pusat Pengembangan Diri dan Komunitas Kemuning Kembar ini tahu persis perkembangan Rayaka.
Dan peran penting ibunya, Sri Utami.
Di sini sebetulnya kalau saya malah lebih banyak peran orang tua nggih.
Yang setiap hari bersama dengan anak.
Kemudian Bu Utami ini lalu memperhatikan betul dan mendorong betul Rayaka untuk menggambar apa yang dia suka.
Kemuning Kembar juga ikut menginisiasi pameran yang digelar untuk memperingati hari ulang tahun ke-78 PT KAI.
Pameran Dunia Kereta Api Rayaka diadakan mulai 24 September.
Dan masih bisa dikunjungi hingga 3 Oktober 2023. Hendrawan.